Mantan penyidik KPK Stepanus Robin Pattuju dituntut 12 tahun penjara serta denda 500 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Jaksa penuntut umum meyakini Robin bersalah menerima suap 11 miliar rupiah dan 36 ribu dolar Amerika Serikat penanganan perkara di KPK.
Dalam tuntutan jaksa, Robin diyakini menerima suap bersama rekannya Maksur Hussein dengan total setara lebih dari 11,5 miliar rupiah dari sejumlah pihak.
Antara lain Wali Kota Tanjung Balai nonaktif Syahrial, mantan Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin, dan Aliza Gunado, mantan Wali Kota Cimahi Ajay Muhammad Priyatna, serta mantan Bupati Kutai Kartanegara Rita Widyasari.
Jaksa meyakini Robin bekerja sama dengan Maksur untuk meyakinkan sejumlah orang itu memberi suap berkaitan dengan perkara mereka di KPK.
Dalam persidangan yang sama, Maskur dituntut 10 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Sidang akan dilanjutkan pada 20 Desember mendatang dengan agenda pembacaan pledoi.